Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa?
Sudah siap di depan meja dan di depan TV untuk menyaksikan ini?
Depan meja siap untuk buka puasa dan depan TV siap untuk membuka hati.
Kalau sekiranya ada suasana seperti ini di sekitar kita.
Apakah kita mau melihatnya?
Apakah kita mau mendengarnya?
Bukankah kita punya mata untuk melihat?
Bukankah kita punya telinga untuk mendengar?
Tetapi sering sekali kita tidak mau melihat, tidak mau mendengar.
Bahwa di sekitar kita banyak kesenjangan, banyak orang yang tidak mampu.
Inilah yang harus dimiliki oleh kita.
Oleh pemimpin-pemimpin bangsa Indonesia.
Untuk senantiasa terjun ke bawah, untuk melihat langsung.
Senantiasa terjun ke bawah untuk mendengar langsung.
Bagaimana situasi yang terjadi di sekitar kita?
Ya, pertanyaan berikutnya.
Apa yang mendorong kita untuk senantiasa melihat dan mendengar?
Bukan hanya melihat dan mendengar kisah-kisah sedih yang harus kita bantu dan kita tolong.
Tapi ada sebuah energi daya dorong yang membuat manusia ingin senantiasa tahu ya sesuatu yang baru.
Yang senantiasa membuat manusia ingin senantiasa mendengar sesuatu yang baru.
Itulah mengapa berbagai TV berita hadir bukan hanya di Indonesia.
Di seluruh dunia, termasuk CNN yang sedang Anda tonton ini.
Karena manusia senantiasa terdorong ingin melihat dan mendengar.
Duhai apa yang mendorong semua manusia ingin melihat dan mendengar?
Inilah pertanyaan yang harus kita pikirkan.
Sebagai bukti bahwa kita memang diciptakan oleh Dia Al-Basir yang Maha Melihat.
Dan diciptakan oleh Dia, As-Sami' yang Maha Mendengar.
Maka pergunakanlah pendengaran dan penglihatan kita.
Bukan hanya sekedar mendengar dengan telinga.
Tapi mendengar dengan sepenuh hati, sepenuh rasa terhadap tangisan dan penderitaan.
Dan melihat bagaimana situasi yang sebenarnya.
Tetapi kadang kita terprovokasi.
Kita mudah marah, kita mudah kesal.
Karena kita hanya sekedar mendengar, tapi bukan melihat.
Melihat tapi tidak mendengar.
Allah bukan hanya sekedar melihat, tapi mendengar. Samiul Basir.
Maka kita sebagai seorang hamba yang pernah berjanji kepadanya, di dalam jiwa kita telah terikat ikatan batin untuk hanya senantiasa mau melihat dan mendengar kebenaran.
Dan senantiasa mau turun untuk melihat apa yang terjadi lingkungan kita.
Inilah bukti bahwa dorongan manusia untuk melihat berita, dorongan manusia untuk ingin tahu, dorongan manusia untuk melihat kepada lingkungan adalah fitrah sejati manusia.
Itulah yang harus dilahirkan di bulan suci Ramadan ini.
Untuk membuka telinga dan membuka mata kepada lingkungan kita agar kita tahu bagaimana bisa menolong kepada sesama.
Subhanallah. Indah sekali manusia ini.
Sempurna sekali ciptaan Dia yang Maha Kuasa.
Namun yang terjadi sebaliknya, kita bukan mendengar kebenaran, kita bukan melihat kebenaran, tapi kita suka melihat dan mendengar sesuatu yang tak sesuai dengan kenyataan.
Maka lihatlah lebih dalam lagi.
Lihatlah lebih jauh lagi.
Bukan hanya sekedar melihat mendengar dengan mata kepala.
Bukan hanya mendengar dengan telinga.
Tapi dengarlah dengan jiwa.
Tidakkah engkau merasa ada jeritan halus di hati?
Untuk senantiasa merasakan penderitaan sesama kita.
Untuk senantiasa memahami perasaan orang lain.
Tetapi kita lebih suka bicara dibandingkan dengan mendengar.
Padahal kita dikaruniakan telinga untuk belajar memahami.
Bukan hanya sekedar mengetahui, tapi merasakan derita sesama kita.
Mari, mohonlah kepadanya agar mata kita ini dipergunakan sebaik-baiknya untuk melihat dan telinga kita dipergunakan sebaik-baiknya untuk mendengar.
Tapi sekarang mari kita jujur.
Apakah mata kita melihat senantiasa kebaikan?
Atau dipergunakan untuk melihat keburukan.
Lihatlah alam semesta raya.
Bebunyian alam semesta raya.
Yang memberikan pesan dan kesan tentang dia.
Yang maha melihat dan maha mendengar.
Tuhan yang Maha Melihat.
Tuhan yang Maha Mendengar.
Melihat apa saja yang kita sembunyikan.
Dan mendengar apa saja yang tersimpan di dalam hati.
Allahumma ya Allah.
Kami mohon ampun padamu.
Karena selama ini kami mencoba menyembunyikan segala dosa padahal terang benderang di hadapan-Mu.
Selama ini kami menyembunyikan segala perkataan padahal terang benderang di sisi.
Hari ini luruskanlah diri kami.
Luruskanlah perjalanan sisa hidup kami.
Agar senantiasa merasa melihat.
Dan senantiasa merasa dilihat olehmu ya Rabb.
Sebelum kematian datang pada kami.
Kabulkan ya Rabb.